Ya, baik pemirsa, kita akan buka Good Morning pagi ini dengan informasi mengenai aktivitas Gunung Agung yang kembali menunjukkan peningkatan.
Lahar dingin Gunung Agung sudah mulai mengaliri sungai-sungai di wilayah Bali saat ini.
Ya, BNPB pun meminta masyarakat untuk tidak beraktivitas di sekitar sungai karena waspada akan membahayakan keselamatan Anda.
Dari video yang dibagikan warga, lahar dingin terlihat telah mencapai Desa Ban, Kecamatan Kubu, Karangasem, Bali. Asa nian kene do ken nu bani ngoyong sih.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwo Nugroho mengatakan banjir lahar dingin sudah terjadi di beberapa titik di lereng Gunung Agung.
Aktivitas warga yang berada di radius 8 hingga 10 km dari puncak kawah diminta untuk dihentikan.
aliran lahar dingin ini menyebabkan peningkatan
Mengalir sejak Senin pagi dan mengaliri sejumlah sungai.
Aliran lahar dingin berwarna coklat keabu-abuan ini mengeluarkan bau menyengat.
Warga diminta tetap mewaspadai aliran lumpur yang turun dari puncak kawah Gunung Agung.
Dan pasca erupsi Gunung Agung, aliran lahar dingin muncul di hulu sungai yang bersumber dari Gunung Agung.
Akibatnya sejumlah lahan pertanian di sekitar sungai rusak.
Karena terkena aliran lahar dingin.
Senin pagi ratusan warga dari berbagai desa mendatangi jembatan Yesah di Desa Rendang Karangasem, Bali untuk melihat aliran lahar dingin.
Menurut warga, lahar dingin ini telah mengalir sejak pagi hari dan cukup deras.
Peristiwa ini juga baru pertama kali terjadi sejak Gunung Agung meletus.
Selain membawa material batang kayu, luapan lahar dingin ini masuk ke persawahan warga.
Akibatnya, sejumlah tanaman padi milik warga rusak dan gagal panen.
Hari dah, dari utara.
Kalau tahunya Bapak sejak kapan?
Sejak tadi pagi, sekitar jam 5.
Ini kan besar sampai sana sampai.
Apa aja yang kena berarti, Pak?
Cuma persawahan aja yang kena.
Ya, sawah persawahan tuh ada pantun.
Padi-padinya itu udah semua udah habis.
Fenomena munculnya lahar dingin ini terjadi di dua lokasi.
Yakni Sungai Yesa di bagian selatan Gunung Agung dan di Tianyar yang berlokasi di sebelah timur Gunung Agung.
Nanang Risada Astika, Karangasem.